Upaya pertama untuk mengangkat Bang Siwan dari Pasir Hisap belum berhasil, saudara.
Inilah kondisi Satkasi Kedaruratan Bencana BPBD Kabupaten Kediri.
Johan Marasponda kaki kirinya terjebak dan masuk ke dalam pasir hisap.
Peristiwa ini terjadi saat sidak tambang pasir di lereng Gunung Kelud, Kabupaten Kediri.
Tepatnya di Kecamatan Ngancar, Kabupaten Kediri.
Upaya terakhir setelah batu yang menjepit kakinya Bang Johan dengan kayu.
Upaya evakuasi petugas dengan cara menarik kaki Johan menggunakan kayu pun gagal.
Karena Johan merintih kesakitan.
Petugas kemudian menggali sekitar pasir yang menghisap kaki Johan menggunakan tangan.
Bahkan aliran air juga dialihkan agar air tidak mengalir ke lokasi pasir yang menghisap kaki Johan.
Dan setelah digali agak dalam, kaki kiri Johan kembali diangkat dan berhasil.
Di sana kami tidak menemukan apa-apa, tapi kami tidak putus asa.
Kita jalan terus.
Sampai ke ujung, di sana kami menemukan dua alat berat warna biru muda yang disembunyikan di balik.
Inspeksi mendadak dilakukan oleh tim gabungan di penambangan galian C liar di lereng Gunung Kelud.
Karena adanya laporan dari masyarakat jika di lereng Gunung Kelud.
Wilayah Kecamatan Ngancar marak aksi penambangan liar.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.